Inilah suasana penumpukan penumpang di Stasiun Bogor yang terjadi pagi tadi.
Dikutip dari cnnindonesia.com, operasional kereta di Stasiun Bogor sebelum pemberlakuan PSBB dimulai pada pukul 4 pagi.
Namun sejak pemberlakuan PSBB, jam operasional kereta dimulai pada pukul 6.
Akibatnya tumpukan penumpang terjadi sejak pagi.
Selain itu, penumpukan penumpang juga disebabkan oleh masih banyaknya warga yang harus bekerja di wilayah Jakarta.
Pembatasan sosial menyebabkan jam operasional dan penumpang di dalam kereta dibatasi.
Sementara
Penumpukan penumpang juga terjadi di Stasiun Cilebut, Bogor, Jawa Barat pagi tadi.
Penumpukan penumpang terjadi sejak pagi, namun penumpang baru diizinkan masuk ke peron pada pukul 6 pagi.
Penumpukan penumpang terjadi akibat pengurangan jam operasional kereta dan para pekerja yang masih harus bekerja di masa pembatasan sosial skala besar.